Inilah cuplikan tayangan yang menjadi perbincangan publik beberapa hari terakhir.
Karakter Zahra yang merupakan seorang istri muda dan berada dalam pernikahan poligami jadi sorotan ketika sang pemeran diketahui berusia 15 tahun.
Tak sedikit pelaku seni Indonesia pun mengomentari hal ini.
Seperti Ernest Prakasa, Becky Tumewu, hingga mantan artis cilik Amel Carla.
Adegan dan alur cerita yang menyimpang dirasa tidak memberikan pesan yang baik kepada masyarakat.
Menanggapi kejadian ini, kepada detik.com, Wakil Ketua Komisi Penyiaran Indonesia atau KPI, Mulyo Hadipurnomo menyatakan,
Stasiun televisi yang bersangkutan akan mengganti pemeran pada sinetron tersebut.
Serta acuan usia menjadi perhatian penting yang akan disampaikan ke rumah produksi.
Dilihat dari sisi hukum, berdasarkan pasal 68 Undang-Undang Ketenagakerjaan,
Pengusaha dilarang.
Untuk mempekerjakan anak.
Namun demikian, ketentuan itu dapat dikecualikan bagi anak yang berumur antara 13 tahun sampai dengan 15 tahun.
Untuk melakukan pekerjaan ringan.
Sepanjang tidak mengganggu perkembangan dan kesehatan fisik, mental, dan sosial anak.
Demikian yang disebut dalam pasal 69 ayat 1 Undang-Undang Ketenagakerjaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.